Kamu mau kan menjadi istriku? Pak Kohar, tolong lepasin saya, Pak Kohar. Kalau Pak Kohar tidak lepasin saya bisa.
Aku
Cantik sekali.
Kohar, kenapa saya ada di sini? Lepasin, Pak Kohar. Tenang, tenang, tenang. Kamu tenang, tenang.
Kamu mau kan menjadi istriku?
Pak Komar, tolong lepasin saya, Pak Komar.
Kalau Pak Kohar tidak lepasin saya bisa laporin polisi.
Mira, kamu nggak usah sok.
Pak Kohar ini seorang kades.
Seorang yang terhormat.
Ini bisa menghancurkan karirnya Pak Kohar.
Bang Kohar, Pak Ustadz.
Kamu tenang dulu.
Bang Kohar, Pak Ustadz.
Ako.
Bang Kohar, Pak Ustadz.
Tunggu.
Astagfirullah.
Makasih, Pak Ustadz.
Pak Kohar tuh jahat banget, Bu.
Pak Kohar tuh nggak jauh beda sama Mas Arya, Bu.
Mereka disekap sama Pak Kohar, Bu.
Untungnya Raini bisa ngelepasin diri, Bu.
Juga sering mendengar kelakuannya selama ini.
Dia itu pemimpin yang zalim.
Juga mata keranjang.
Dia sering menggoda gadis-gadis desa ini.
Padahal istrinya itu cantik.
Dan juga baik hatinya.
Allah itu maha baik, Bu.
Allah ngelindungin Mirna, Bu.
Kalau kakak tahu, Bu.
Biar hati Mirna tenang, Bu.
Seandainya benar, saya sedih dengan apa yang terjadi.
Kenapa Pak Kohar melakukan itu kepada Mirna?
Melakukan itu terhadap Mirna?
Apa betul Pak Kohar sudah menyekap Mirna?
Kok Pak Ustadz bisa menuduhkan hal itu terhadap saya?
Saya ini kepala desa di kampung ini.
Mana mungkin saya melakukan hal bodoh seperti itu, Pak Ustadz.
Saya harap Pak Kohar sadari.
Bahwa jabatan Bapak ini adalah amanah dari Allah.
Yang Ustadz bilang ke saya itu fitnah.
Jangan sembarangan, Pak Kohar.
Saya berani bersumpah.
Saya berani bersumpah.
Saya tidak pernah macam-macam dengan Mirna.
Bapak jangan asal bicara dan bersumpah.
Apalagi membawa nama Allah. Berat hukumnya, Pak.
Saya berani bersumpah di bawah Al-Quran.
Saya sudah ketemu dengan Kohar.
Dan saya juga sudah menanyakan kejadian yang menimpa kamu kemarin.
Lalu dia bilang apa, Pak Ustadz?
Kalau dia tidak melakukan perbuatan tersebut.
Bahkan dia bilang, kamu yang mengada-ngada.
Karena kamu ingin jadi istrinya dan dia menolak.
Bahkan dia berani bersumpah di bawah Al-Quran.
Kalau apa yang kamu katakan kepada saya itu adalah kebohongan.
Kamu jangan bersedih, Mirna.
Kamu tidak usah berkecil hati.
Berlindunglah kepada Allah.
Agar kamu senantiasa dijauhkan dari fitnah.
Karena Rasulullah juga melakukan hal demikian.
Beliau senantiasa memohon perlindungan kepada Allah agar dijauhkan dari fitnah.
Kalau begitu, saya pamit dulu.
Pak, selamat pagi.
Ini Pak, laporan keuangan saya.
Pak Kades, sebaiknya Bapak secepatnya melunasi dana desa yang Bapak pakai.
Nanti saya akan jual tanah saya.
Udah, kamu balik ke ruangan kamu.
Terima kasih, Pak.
Tata udah buatin makanan buat ibu. Ibu pasti capek.
Oh ya, alhamdulillah ya kamu memang anak pintar.
Hari ini dagangan ibu habis semua.
Ibu dapat untung banyak nih.
Bisa buat tambahan beli kambing.
Ini buat tambahan kamu beli kambing ya.
Hore, nanti kita kurban di panti asuhan Ustadz Fahmi ya, Bu.
Nek, kita beli sekarang ya, Nek.
Ibu, kambing ini akan Tata kasih nama Embe, boleh kan?
Yang penting kambingnya dijaga dengan baik ya.
Dikasih makan yang banyak biar gemuk.
Oh ya Tata, ibu kan lagi masak tuh belum selesai.
Nanti gosong. Ibu balik dulu ke dapur ya.
Mbe, makan yang banyak ya.
Andaikan kamu mau menikah denganku.
Anak kambing kamu punya.
Kenapa Pak Kohar ngasih ungkit-ungkit itu?
Kan saya sudah bilang sama Pak Kohar.
Kalau saya ini tidak mau menikah dengan Pak Kohar.
Mirna, aku hanya ingin memperingatkan kamu.
Kamu akan menyesal.
Selamat.
aku akan menyesal
aku akan menyesal
Aku sekolah.
aku akan menyesal
Nanti.
Pulang sekolah.
Kita cari makan.
Makanan buat kamu.
Nanti kita.
Juga main.
Main bersama.
Dadah, Mbak.
Kambing sial.
Main masuk.
Aku. Sini.
Kambing.
aku akan menyesal
Udah biarin aja, mungkin dia lapar.
Udah, Mas, biarin aja.
Gak bisa kayak gitu dong, ini kan milik anak yatim.
Apa pun yang masuk ke sini jadi milik aku.
Enggak, Mas, kembaliin.
Ya Allah, Mas.
Udah, Tante sayang, udah jangan nangis.
Jangan sedih.
Sekarang kita cari kambingnya ya.
Insya Allah nanti ketemu.
Kambing kalian ada di rumah saya.
Mas Kohar yang sudah mengambilnya.
Nggak apa-apa. Saya sudah minta tolong.
Mengembalikannya, tapi Mas Kohar tidak mau. Tolong, kamu.
Mas Kohar. Tapi jangan bilang.
Mbak Nila. Maafkan suami saya ya.
buat si maya useless banget
Untuk menolak laki-laki mata keranjang seperti suami saya.
Mbak Nila, kita ini kan sama-sama perempuan.
Saya tuh gak mau nyakiti hati perempuan siapa pun.
Yang saya lakukan ini adalah memberi pelajaran kepada Pak Kohar.
Biar dia tuh tahu, jangan pernah menyakiti hati istri demi wanita lain.
Terima kasih banyak.
Ya.